Sekitar 10.000 relawan diklaim akan menggelar aksi demonstrasi menuntut ditangkapnya Rocky Gerung.
Dinilai menghina Presiden Joko Widodo.
Aksi akan digelar pada 10 Agustus 2022.
Hal tersebut disampaikan Ketua Barikade 98 yang merupakan relawan Jokowi.
Sekaligus Ketua Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, Benny Ramdhani di Istana Merdeka, Jakarta.
Kemudian kita persiapan konsolidasi untuk aksi besar di daerah-daerah dan juga di Jakarta pada tanggal 10.
Jadi karena tanggal 10 ya 10.000 lah di Jakarta kita akan turun.
Nah, pelaporan ini penting sebetulnya untuk memberikan pelajaran.
Jadi ini bukan sekedar untuk Pak Jokowi, ini marwah seorang presiden yang harus kita jaga. Ya.
Tapi juga untuk kepentingan semua.
Nah, yang dilakukan oleh Kugeling ini kan melahirkan, memantik kegaduhan.
Nah, sekarang mana yang lebih waras kita menyikapi Rocky Gerung dengan cara proses hukum.
Daripada cara barbar kita datangi, geruduk, cara kekerasan, enggak lah.
Sementara terkait dugaan hinaan terhadap Presiden Jokowi.
Pemerintah tidak akan mempermasalahkan laporan polisi oleh relawan Jokowi terhadap Rocky Gerung.
Presiden Jokowi bahkan tidak akan mengadukan perkataan Rocky Gerung yang dinilai menghina.
Menurut Menko Polhukam Mahfud MD, Undang-Undang ITE terkait penghinaan merupakan delik aduan.